Kita beralih ke Istana Kepresidenan di mana Presiden Joko Widodo melantik Komisioner Komisi Pemilihan Umum Hasyim Asyari.
Hashim dilantik untuk mengisi kekosongan posisi komisioner setelah Ketua KPU Husni Kamil Manik meninggal dunia pada awal Juli yang lalu.
Presiden Jokowi melantik Hasyim Asyari sebagai anggota atau komisioner Komisi Pemilihan Umum sisa masa jabatan 2012 hingga 2019.
Senin pagi di Istana Negara.
Hashim akan bertugas bersama 6 komisioner lainnya untuk mempersiapkan sejumlah agenda pemilihan umum seperti pilkada serentak hingga April 2017.
Hashim mengaku dia perlu beradaptasi untuk mengikuti ritme internal di KPU untuk mempersiapkan agenda pemilu terdekat.
Seperti pembentukan peraturan KPU untuk menghadapi Pilkada 2017.
Hashim Ashari terpilih mengisi posisi komisioner KPU yang kosong.
Berdasarkan Undang-Undang Nomor.
15 tahun 2011 tentang penyelenggaraan pemilu.
Undang-undang tersebut mengatur pergantian antar waktu anggota KPU yang meninggal dunia oleh calon yang berada di urutan ke-8 dari hasil uji kelayakan terdahulu.
Pelantikan Hashim ini melengkapi sejumlah anggota KPU menjadi 7 orang dengan posisi ketua yang dijabat oleh Juri Ardiantoro.
Saya pribadi akan mengikuti ritme di internal KPU ya, yang sudah berjalan mempersiapkan.
Mengkoordinasikan penyelenggaraan pilkada di Februari 2017.
Saya akan mengikuti itu, terutama dalam hal pembentukan peraturan KPU.
Karena ini sesuatu yang mendesak yang akan dijadikan pedoman bagi teman-teman KPU provinsi dan KPU kabupaten kota.
Yang akan menyelenggarakan pilkada di daerahnya masing-masing 2017 nanti.
Itu saya kira yang paling mendesak ya.